Surabaya Kota Pahlawan sebagai ibu kota Provinsi Jawa Timur hari ini berusia 725 tahun.
Dikenal sebagai kota pahlawan dan pusat niaga di Indonesia Timur, Surabaya menyimpan banyak cerita.
Di antaranya dari namanya yang masih kontroversial.
Apakah benar dari nama ikan hiu biru dan buaya sebutan Kota Pahlawan hingga bangunan Surabaya tua yang kini masihkah terjaga?
Informasinya akan kami hadirkan yang akan sekaligus menutup CNN Indonesia Today kali ini.
Saya Aldi Hawari.
Saya Lady Malino, terima kasih atas kebersamaan Anda. Selamat pagi, selamat beraktivitas, dan sampai jumpa.
Berbicara tentang kota Surabaya atau Surabaya.
Kita teringat Suro dan Boyo yang secara populer dikaitkan dengan legenda pertarungan antara Suro.

Yang berarti buaya.
Dua hewan besar ini bertempur memperebutkan wilayah kekuasaan darat dan lautan.
Kawasan perebutan inilah yang kemudian dinamakan Surabaya.
Kini, kota terbesar nomor 2 di Indonesia ini memakai patung hiu dan buaya sebagai lambangnya.
Itu memang legenda itu sudah ratusan tahun.
Nah, para sejarawan Belanda sendiri juga mengamini masalah ini gitu.
Jadi yang namanya mitos benar atau enggak, ya sudah kita telan saja gitu.
Dalam bahasa Jawa kuno, dua kata dalam Suroboyo memiliki makna filosofis.
Suro dalam bahasa Jawa kuno berarti berani, sedangkan boyo artinya tantangan.
Surabaya diartikan sebagai sikap berani dalam menghadapi tantangan.
Sejalan dengan penafsiran makna tersebut, Prasasti Canggu atau Prasasti Trowulan I.
Yang merupakan peninggalan Kerajaan Majapahit di tahun Caka 1280 atau 1358 Masehi.
Jelas mencantumkan nama Surabaya.
Pada prasasti yang menceritakan pelabuhan kapal di sepanjang aliran Sungai Bengawan Solo dan Brantas ini.
Sebagai salah satu pelabuhan dan bagian dari jalur perdagangan.
Ya, dulu memang pelabuhan yang terkenal di daerah Surabaya awalnya adalah Ujung Galuh.
Ini sesuai dengan di Prasasti Kamalagian itu masih disebutkan.
Sementara itu pada prasasti yang lain dari masa Majapahit, nama Ujung Galuh ini sudah tidak muncul lagi.
Tetapi yang terkenal di daerah itu adalah nama Surabaya.
Nama Surabaya juga terdapat di Kitab Negara Kertagama.
Kitab yang menjadi referensi sejarah terpercaya di zaman Majapahit.
Dalam salah satu babnya dikisahkan bagaimana Raja Majapahit Hayam Wuruk melakukan perjalanan keliling Jawa Timur.
Dan Curabaya disebut dalam kitab abad ke-14 ini sebagai lokasi istirahat raja.
Sebelum kemudian melanjutkan perjalanan ke Buwun atau Pulau Bawean saat ini.
Akhir Mei 2018, Surabaya berusia 725 tahun.
Hari jadi itu ditentukan berdasarkan usia Kerajaan Majapahit.
Kerajaan asli Nusantara yang di zamannya memiliki kekuasaan terbesar se-Asia Tenggara.
Kerajaan dengan pusat pemerintahan di Kabupaten Mojokerto itu berdiri pada 12 November 12.
Sedangkan tempat penaklukan pasukan Tartar ditetapkan sebagai wilayah Curabaya atau Surabaya.
Yang berarti berani melawan tantangan.